Pergilah cepat.
Aku yang lebih pantas memiliki kujang kembar.
Bersenang-senanglah kau, Siliwangi.
Di dalam penjara itu.
Aku akan tetap.
Aku tidak terima dikalahkan oleh Siliwangi.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Ayo, kejar dia.
Jagat Dewa Batara.
Berilah hamba kekuatan untuk bisa melalui cobaan ini.
Kujang kembar itu bisa kembali kepadaku.
Serahkan kujang kembar.
saya bukan kekuatan
Kekuatan kita sekarang melemah.
Karena penjara gaib yang baru aku ciptakan.
Kita harus pergi dari sini.
Jagat Dewa Batara.
Kekuatan penjara gaib itu.
Walau kekuatanku melemah.
aku senang dengan kemampuanmu
Keberhasilan kita.
Aku pun berhasil mengurung Siliwangi.
Tapi itu bukan berarti Siliwangi kalah.
Untuk mengalahkan Siliwangi.
Kita harus membangkitkan kembali.
Sekarang mari kita bersama-sama.
Pergi ke makam Kuranda Geni.
Untuk membangkitkannya kembali.
Lebih cepat lebih baik.
Siapa kau, Kisanak?
jangan membuat onar hiu ini berubah
Aku adalah Raden Surawisesa.
Ponakan Uwa Amuk Marugul.
Aku sedang mencari seseorang.
Orang yang kucari.
Ada di antara kalian.
Jangan sampai Rai Surawisesa menemukanku.

Setan, Den.
Kian Santang, Den.
Ayo kita kejar paman. Cepat.
Hampir saja aku tertangkap.
Hei.
Ada apa Kisanak?
ada apa kesana
ada apa kesana
selain kuja gembar
Paman. Eh, dengar.
Selain Kujang Kembar.
Kita butuh tiga tumbal.
Untuk membangkitkan Kuranda Geni.
Dan ini tugas kalian untuk mencarinya.
Malam ini juga.
Kalian harus mendapatkan tumbal itu.